Hari Raya Idul Kurban masih 2 minggu lagi.
Namun di Jakarta, lapak pedagang hewan kurban sudah mulai berdiri.
Seperti di kawasan Kemayoran, Jakarta Pusat ini.
Untuk menarik minat pembeli, para pedagang tak segan-segan menjanjikan sejumlah hadiah.
Para pedagang ini mengaku sudah berhasil menjual belasan hewan kurban.
Mereka optimistis penjualan tahun ini akan lebih baik dibanding tahun lalu.
Penjualan diyakini akan meningkat jika kesehatan hewan kurban terjaga.
Hal ini bisa dimulai dari pembuatan kandang penampungan yang layak.
Selain memiliki atap, kandang juga wajib dibersihkan tiap hari.
Insya Allah pertama kita menjaga dari tempatnya dulu ya.
Tempatnya itu jangan lembab pertama.
Karena kita udah menyediakan palet-palet biar mereka nggak terlalu tiduran kena kotorannya gitu.
Kotoran kencingnya atau kotoran itunya, ee-nya gitu kan.
Jadi insya Allah sih di sini terawat.
Tak ketinggalan pakan dan vitamin yang cukup.
Sebagian pedagang bahkan berkonsultasi dengan dokter hewan.
Hal ini mengingat hari penyembelihan masih terhitung lama.
Dari segi vitamin kita punya dokter hewan sendiri.
Dan untuk ramuannya juga ada tuh.
Gula merah, kunyit, jahe, serai.
Nah, seperti manusia aja.
Kita kasih itu kan herbal tuh.
Jelang Idul Adha, ada tiga jenis penyakit hewan kurban yang harus diwaspadai.
Yaitu antraks, penyakit mulut dan kuku, serta lumpy skin disease atau LSD.
Untuk mencegahnya, Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Pertanian DKI Jakarta telah melakukan antisipasi.
Sejak akhir Mei lalu, Dinas KPKP telah menerjunkan 113 petugas di lapangan.
Setiap hewan kurban yang masuk ke DKI Jakarta wajib diperiksa kesehatannya.
Pasalnya, kebanyakan hewan kurban di DKI ini berasal dari Jawa Tengah atau Jawa Timur.
Salah.
Satu upayanya selain kita benar-benar mendatangi ke tempat-tempat penampungan itu.
Yang kedua adalah kita tetap benar-benar memeriksa.
Secara dokumen, dokumen pemasukan maupun dokumen kesehatan fisiknya.
Jadi benar-benar kita periksa tidak hanya sampel tetapi hewan per hewan, ekor per ekor.
Pemeriksaan riwayat kesehatan hewan kurban dipermudah dengan kemajuan teknologi.
Yaitu dengan barcode di tiap hewan.
Hanya dengan memindai barcode yang tertera.
Riwayat hewan bisa diketahui secara pasti.
Hingga kini, di DKI Jakarta belum ada laporan hewan kurban yang menderita penyakit berbahaya.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.